Belasan anak jalanan dan anak punk di Sukabumi dirazia petugas Satpol PP Kota Sukabumi Selasa sore.
Petugas juga mengamankan beberapa kaleng lem yang digunakan untuk mabuk.
Satu persatu anak jalanan dan anak punk yang sedang nongkrong dan mengamen di Kota Sukabumi
Langsung diciduk oleh petugas Satpol PP Kota Sukabumi dari beberapa persimpangan tempat mereka berkumpul.
Selain mengamankan gitar kecil yang sering digunakan untuk mengamen,
Petugas pun mengamankan beberapa kaleng lem yang digunakan untuk anak jalanan ini mabuk.
Banyaknya laporan masyarakat membuat para petugas Satpol PP merazia mereka.
Selain dianggap mengganggu keindahan dan ketertiban di Kota Sukabumi,
Para anak jalanan ini kerap meminta paksa penumpang angkutan umum agar memberikan uang pada saat mereka mengamen.
Selain dihukum fisik, para anak jalanan dan anak punk ini pun akan diberi pengarahan dan pembinaan.
Agar mereka tak kembali turun ke jalan dan dipulangkan ke orang tua mereka masing-masing.
Kegiatan kita sore ini penegakan Perda nomor 2 2004 tentang ketertiban umum ya.
Kita sasaran anak jalanan, juga nakal, yang sering meresahkan warga masyarakat.
Kita pernah beberapa kali mengingatkan mereka supaya tidak berkeliaran di Kota Sukabumi.
Karena satu, mengganggu keamanan ketertiban, juga mengganggu estetika kota.
Keberadaan anak jalanan dan anak punk ini pun sering meresahkan karena
Mereka sering mabuk-mabukan di taman-taman kota dan mengganggu pejalan kaki yang sedang menikmati taman kota di sore hari.
Ahmad Fikri, Sukabumi.